Isak tangis mewarnai pemakaman Grace Gabriela.
Bocah korban pembunuhan dalam karung di TPU Pondok Rajeg,
Kabupaten Bogor, Rabu siang.
Pihak keluarga meminta polisi bertindak cepat.
Untuk mengungkap motif dan pelakunya.
Suasana duka menyelimuti proses pemakaman jenazah Grace Gabriella.
Bocah korban pembunuhan dalam karung di TPU Pondok Rajeg.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sejumlah keluarga tak kuasa menahan tangis.
Saat melihat peti bocah 5 tahun itu dimasukkan ke dalam liang lahat.
Saat kejadian, Grace sempat meminta jajan kepada ibunya.
Menurut keluarga, saat hilang, Grace diketahui sedang bermain sendirian.
Karena di pagi hari teman-teman seusianya masih bersekolah.
Grace hilang sejak Senin siang dan ditemukan Selasa dini hari.
Dalam kondisi tak bernyawa.
Putri bungsu keluarga Bimusu ini ditemukan warga tergeletak di kebun singkong.
Tak jauh dari rumah duka di dalam sebuah karung beras.
Meski pihak keluarga menaruh curiga terhadap pihak tertentu,
Namun mereka menyerahkan penyelidikan kepada pihak berwajib.
Untuk segera mengungkap pelaku pembunuhan tersebut.
Sementara hingga kini, kepolisian sudah memeriksa.
Empat orang saksi dari warga dan pihak keluarga.
Muhammad Juanda, Bogor.